Satu minggu jelang peringatan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia.
Ini bukan satu minggu lagi, tinggal beberapa hari lagi begitu.
Ini para pedagang bendera musiman.
Nampak mulai memenuhi jalanan di Kota Bandung.
Tidak hanya berasal dari kota Bandung saja,
Beberapa pedagang yang berasal dari luar Bandung.
Seperti Garut juga ikut mencari peruntungan.
Pada momen kemerdekaan kali ini?
Salah satu benda wajib ketika merayakan HUT.
Kemerdekaan Republik Indonesia ialah bendera dan umbul-umbul.
Hal inilah yang dimanfaatkan pedagang bendera musiman.
Yang selalu menjamur jelang perayaan kemerdekaan.
Salah satunya Asep.
Asep yang sehari-hari berjualan kaos bola.
Di sekitaran Stadion Siliwangi di Bandung ini.
Juga memanfaatkan momen perayaan kemerdekaan.
Dengan menjual bendera merah putih dan juga umbul-umbul.
Harga yang ditawarkan pun beragam.
Mulai dari Rp30.000 hingga Rp200.000.
Lumayan lah buat makan.
Tapi selalu ada yang beli.
Selalu ada yang beli.
Selain Asep, ada juga warga yang mencoba mencari peruntungan.
Dengan menjual bendera.
Arief salah satunya.
Arief yang merupakan warga kota Garut ini
Selalu datang setiap tahun di bulan Agustus.
Untuk menjual bendera dan umbul-umbul.
Pekerjaan ini sudah ia lakoni sejak tahun 1900.
Untuk beristirahat, Arief mendirikan sebuah tenda.
Untuk tempat tidurnya di malam hari.
Dalam sehari Arif bisa menjual 5-10 bendera.
Buat tidur aja.
Kadang, kadang tidur di sini, kadang pulang.
Jadi memang dibukain untuk istirahat.
Pulang sekali-sekali berarti.
Di Kota Bandung sendiri, beberapa jalan yang banyak menjual bendera.
Dan umbul-umbul berada di Jalan Supratman,
Jalan Antapani, Diponegoro, dan sekitaran Stadion Siliwangi.
Franky Wijaya, Bandung.